Jemaah Aboge di berbagai daerah akan mengawali puasa satu Ramadan pada hari Selasa besok.
Atau selisih satu hari yang ditetapkan oleh pemerintah.
Meski berbeda dengan pemerintah, jemaah Aboge tetap menghormati warga lain yang berpuasa pada hari ini.
Jemaah Aboge di Probolinggo, Jawa Timur akan mengawali puasa satu Ramadan pada hari Selasa besok.
Atau selisih satu hari yang ditetapkan pemerintah.
Mereka berkeyakinan pada kitab Mujarobat bahwa awal puasa Ramadan jatuh pada hari Selasa Legi.
Warga di Kampung Aboge, Kecamatan Leces tetap melakukan aktivitas seperti biasanya.
Mulai dari bekerja, makan minum, dan mempersiapkan makan sahur pada Selasa besok.
Meski berbeda awal puasa, jamaah Aboge tetap menghormati dan menghargai warga lain yang sedang berpuasa.
Menurut tokoh jemaah Aboge, untuk tahun ini puasa dimulai berdasarkan hitungan Danamro.
Bulan Ramadan hari ke-6 pasaran loro atau dua.
Dari Rabu ya denda masih Selasa. Masih Selasa ya. Ya.
Makam sudah sih. Sudah dilaksanakan kemarin. Kemarin. Oh. Ya, satu hari.
Begitupun jemaah Aboge di Desa Kracak, Kecamatan Ajibarang, Banyumas yang hari ini belum menjalankan ibadah puasa.
Kendati demikian, pengikut Aboge tetap berusaha tidak menunjukkan aktivitas tidak berpuasa.
Mereka menyantap makanan secara bersamaan di salah satu rumah warga.
Di Desa Kracak ini memang banyak warga penganut aboge.
Mereka hidup secara berkelompok.
Jemaah Aboge sendiri telah turun-temurun meyakini perhitungan awal bulan puasa dan hari raya.
Berdasarkan perhitungan hisab dan penanggalan Jawa kuno.
Sehingga mereka meyakini awal ibadah puasa jatuh pada hari Selasa Pahing esok hari.
Paing. Niku tahun B. Cara menghitung itu sebetulnya orang Aboge puasanya 3.
Itu ya. Kau tahun berapa?
Sampai sekarang 1953.
Diawali hari malam Selasa Pahing itu diawali traweh.
Selasa Pahing siang mulai puasa, dihitung sekarang sampai besok 30.
Hari miturut huruf alif ba ta sa jim sampai amya.
Sementara itu untuk menyambut awal Ramadan, warga mulai membersihkan musola yang akan digunakan untuk sholat tarawih.
Mereka juga memperindah musola dengan mengecatnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.